Aksi saling serang Hamas dan pasukan Israel masih berlangsung lebih dari seminggu.
Bentrokan bersenjata yang diawali oleh serangan pasukan Hamas ke wilayah Israel.
Untuk membalas berbagai tindakan Israel yang dinilai merugikan penduduk di jalur Gaza itu.
Direspon dengan serangan balik pasukan pertahanan Israel IDF.
Sampai berita ini dibuat, setidaknya jumlah korban jiwa dilaporkan mendekati 3.000 orang.
Tentu saja, korban terbanyak berada di pihak penduduk Palestina.
Serangan Israel ke titik-titik yang dinilai sebagai kantong pendukung Hamas.
Justru membuat korban masyarakat sipil berjatuhan.
Di antara penduduk sipil Palestina dan Israel yang saat ini sedang bertahan hidup.
Di antaranya adalah warga negara Indonesia WNI. Teman-teman, saya sudah 12 tahun tinggal.
Muhammad Hussein adalah salah satunya.
Sosok yang dikenal sebagai aktivis kemanusiaan asal Bogor, Jawa Barat ini.
Sudah 12 tahun tinggal bersama keluarganya di negeri yang dikenal sebagai tanah yang diberkahi itu.
Saya berbincang dengan Husein beberapa hari lalu.
Saya tinggal di Jalur Gaza bagian sebuah kota kecil namanya Tapi saat ini saya lagi di utara di Indonesia. Keterbatasan akses di tempat saya internet.
Putus dan listrik itu 4 jam sehari.
Saya
dan listrik itu panjang sehari
Aksesnya ini nyatu, yang akses listriknya itu nyatu dengan Rumah Sakit Indonesia.
Jadi di sini alhamdulillah listrik 24 jam.
Karena dia istilah sakit.
Juga internet juga.
Alhamdulillah sedia.
Nah, jadi lokasinya sekarang saya lagi bersama tiga orang WNI lainnya.
Di jalur Gaza bagian utara, sebuah kota namanya Kota Beit Lahia.
Kota Beit Lahia ini masuk atau berbatasan bersama dengan Jabalia.
dan tiga kota ini
Tiga kota ini.
Masuk tiga kota yang paling sering terjadi.
Makanya sampai detik ini.
Dan tadi beberapa menit yang lalu ketika kita baru mulai.
Ruangan ini bergetar.
Bergetar karena adanya serangan yang tidak jauh dari lokasi pertandingan.
Jadi sampai sekarang kondisinya fasilitas listrik.
Bahkan internet di Gaza tidak terpenuhi dengan baik ya.
Mas Husen ya.
Listrik dan air ini memang sebelum maghrib itu.
Sudah memang krisis.
Ditambah lagi ketika agresi terjadi 3 hari belakang ini.
Apalagi sudah ada.
Israel dia mengatakan.
Kita akan pasokan logistik.
Nah, itu sudah berkangkutan.
Makanya sekarang kita di sini makin makin cringe.
Baik itu air.
Setelah kabarnya kan di sini Hamas menyerang.
Kemudian Israel membalas.
Itu suasananya seperti apa, Mas?
Jadi memang kita sudah semua sudah paham ya bagaimana triknya Israel. Ya, ini salah satu pihak atau salah satu entitas yang senang sekali menggunakan metode playing victim dalam melegitimasi serangan-serangan mereka. Nah,
Tiba-tiba dia menyerang, udah.
Jadi ada beberapa faktor. Pertama.
Kita lihat.
Kasat mata bahwa.
Setiap hari yang terus.
Ada aja.
Tiap kali pembantaian terjadi, para pejuang Hamas ini, Al-Qassam ini sudah sering.
Memberikan ultimatum.
Tuh, hentikan, hentikan pembantaian, hentikan.
Tuan rumah, kalau tidak dihentikan kami akan.
Campur itu berbulan-bulan.
Kemudian semakin memprovokasi Israel itu. Tidak berhenti sampai situ, mereka melakukan penyerbuan ke Baitul Maqdis, ke
Al-Aqsa secara terang-terangan. Dunia sudah.
Artinya nggak boleh diadakan ritual lain di
Al-Aqsa. Tapi yang ada Israel ini membiarkan ribuan pemukim ilegal Yahudi ini.
Masuk ke Masjidil Aqsa setiap hari melakukan aksi-aksi ritual Yahudi mereka. Jadi jelas sekali proses.
Yahudisasi itu sedang berlangsung secara masif. Kemudian penghancuran rumah-rumah
Warga di Baitul Maqdis terus terjadi. Kemudian
Pembangunan pemukiman-pemukiman ilegal baru terus terjadi, dan itu dunia nggak bisa.
Berbuat apa-apa. Tapi para pejuang Gaza ini selalu mengultimatum, hentikan, hentikan, hentikan.
Kalau tidak, kami akan cukup.
Tangan. Seperti itu. Nah, ini faktor pertama yang kita bisa lihat dan
jadi ketika akhirnya para pejuang alkosan ini atau amas dan faksa faksa kelawanan melakukan aksi penyerbuan kebunan ini akan dilakukan untuk memanfaatkan kemampuan dan keberadaan kepada masyarakat yang ada di dalam perangkat dunia ini
Hamas dan faksi-faksi perlawanan ini melakukan aksi penyerbuan ke wilayah Israel ini bukan sebab. Jadi mereka
Semacam akumulasi kemarahan dan ultimatum yang selama ini malah diabaikan.
Itu yang faktor pertama. Faktor kedua, beberapa hari yang lalu ini salah seorang petinggi Hamas yang berada di
Lebanon, namanya Aruri. Dia menyampaikan di media bahwa
Intelijen Hamas ini mendapatkan kabar akan adanya serangan kejutan.
Ke Gaza. Nah, dan memang itu sudah jadi tabiat juga. Israel itu dari dulu memang selalu membuat serangan kejutan. Tahun 2012 mereka pertama kali
Gaza dengan apa serangan-serangan masif. Tahun 2014 juga sama, tahun 2021 juga sama. Memang itu sudah tabiat mereka. Kali ini.
Memanfaatkan momen karena mereka sudah mendapatkan adanya rencana penyerangan masif mengejutkan ya tiba-tiba ke Gaza.
Jadi mereka mengambil langkah awal. Dalam dunia percaturan tuh namanya.
Mereka mulai melakukan serangan awal. Ini mereka yang inisiatif. Akhirnya mereka
Itu bukan berarti mereka melakukan serangan itu tanpa ada perencanaan. Sebaliknya, mereka sudah merencanakan.
Sejak setahun 2 tahun lalu bahkan, bahwa kalau terjadi lagi eskalasi mendatang, kita akan melakukan step.
Itu sangat-sangat tersusun sekali itu. Bagaimana mereka menggunakan paralayang masuk dan mereka mengcover apa.
Melontarkan, meluncurkan ribuan roket, gitu kan.
Juga dari terowongan juga.
Mereka infiltrasi sebagainya. Jadi untuk pertama kali dalam sejarah akhirnya Israel ini.
Apa terkena senjata sendiri, terkena senjata sendiri. 2020 ini saya mengambil diplom namanya Syu'un.
Israelia, Israeli Affairs, diploma Israeli Affairs. Nah, situ salah satu informasi yang saya dapat.
Tentang Israel itu dari segi prinsip militer mereka. Jadi Israel ini punya dua prinsip.
Pertama, ketika bicara tentang pertempuran, ya ini yang harus mereka prinsip ini mereka pegang, pegang sekuat tenaga dan
Pertama, mereka harus menjadi pihak yang melakukan serangan awal. Yang tadi saya sampaikan awal ya. Pokoknya
Harus selalu menjadi pihak yang melakukan serangan awal. Yang kedua, mereka ini selalu menjadikan
Wilayah di luar demarkasi mereka itu battlefield.
Jadi nggak boleh, mereka nggak akan membiarkan destruksi itu terjadi dalam wilayah Israel. Nah, itu bisa kita lihat di
Berbagai pertempuran, terutama pertempuran Arab Israel itu kan jelas tuh mereka memindahkan battlefield di
Sinai, ya, Mesir, atau di dataran tinggi Golan di Suriah, gitu kan. Sama tahun 2008 ketika perang Al-Furqan terhadap Gaza juga sama, Gaza jadi battlefield.
Sijil juga sama. 2014 Asul Makul juga sama. Saiful Quds 2021 juga sama. Nah, kali ini para pejuang
Kali ini Hamas yang melakukan serangan duluan. Kedua, mereka menjadikan wilayah Israel.
Sebagai battlefield. Makanya sekarang ini kocar.
Ini kita sudah kalah telak, ini kita sudah kalah. Intelijen kita ini sudah kecolongan, kita nggak bisa lagi.
Dalam pertempuran kali ini. Makanya akhirnya mereka membabi buta tuh sekarang-sekarang ini kan menyerang rumah warga sipil. Mereka
Bombardir menyerang rumah sakit, masuk rumah sakit Indonesia. Itu kita kena serang juga 2 hari yang lalu tuh. Mereka juga menyerang masjid. Ini lagi masif nih. Tadi paginya apa masyarakat Gaza di pengungsian pantai ini lagi sholat berjamaah subuh itu dibom masjidnya, bombardir. Namanya Masjid Al-Gharbi.
Kita kembali ke serangan awal ya, Hamas ke Israel waktu 2 atau 3 hari yang lalu ya. Itu apa kabar yang diterima kawan-kawan?
Itu berapa jumlah korbannya?
Dalam serangan pertama itu ada yang mengatakan 400, ada yang 500 gitu kan. Ada yang mengatakan bahkan sampai 600. Ya, tapi yang sampai sekarang ini yang diklaim oleh dia diakui oleh pemerintah Israel sendiri ini sudah sampai 700 atau ya 900 gitu ya, 900 kalau nggak salah. Nah, tapi
Israel ini mereka sering menyampaikan informasi yang tidak sesuai dengan fakta.
Kalau ada beberapa pengamat yang mengatakan ini sudah lebih dari 1.000 sebetulnya dalam.
Setiap eskalasi itu mereka selalu meminimalisir angka dengan mempermainkan angka.
Tapi yang pasti kalau kita lihat dari berbagai pengakuan warga-warga Israel.
Mungkin negara Israel di hari pertama itu banyak yang mengatakan.
Mereka melihat puluhan tentara yang masih tergeletak di jalan-jalan dan belum dievakuasi gitu kan. Gitu. Tapi ya
Atau pasti, yang pasti itu di atas 500.
Di hari awal itu udah 500 tewas tentara-tentara baik itu yang ada di pangkalan militer maupun yang berada di pos-pos kepolisian dan sebagainya.
Jadi ketika roket-roket ini diluncurkan tanpa henti, ya 5
Buraq itu diisikan dari berbagai wilayah itu luar biasa.
Kemudian batas perbatasan timur itu berhasil dibuka.
Dan para pejuang masuk melalui Paralayang, melalui atas dan melalui terowongan.
Ada juga yang melalui darat dengan motor-motornya.
Sekitar 2 jam, 2 jam kemudian baru mereka membalas dengan
Dengan mengirimkan jet-jet tempur dan drone-drone mereka ke Gaza.
Mas, Rumah Sakit Indonesia yang ada di apa namanya Lahia.
Yang ada di Lahia Gaza itu, wilayah Gaza, itu sekarang sudah tidak bisa digunakan.
Rumah Sakit Indonesia yang tes, tes. Jelas suaranya? Jelas lagi?
Rumah Sakit Indonesia.

Rumah sakit Indonesia yang ada di Lahia.
Di Jalan Lahia di Gaza.
Itu sekarang kondisinya gimana?
Sudah nggak bisa digunakan atau sebagian masih bisa atau gimana?
Untuk Rumah Sakit Indonesia beroperasi secara normal, beroperasi.
Ada apa sih ini banyak banget ya, Fik ya? Ini banyak banget nih. Ntar.
Mas Husen, apakah kondisi aman?
Sorry, Mas Husen, apakah wawancara bisa dilanjutkan atau Mas Husen mau evakuasi dulu?
Assalamualaikum. Semangat ya.
Saya berbincang dengan Tadeo Arlo, mahasiswa Indonesia di Tel Aviv, Israel.
Bukan pertama kali kita dapat serangan.
Untuk Israel kita setiap tahun biasanya ada serangan di selatan, tapi belum pernah sebesar ini.
Jadi ini adalah pertama kali kita dapat serangan sampai ke daerah tengah bahkan utara.
Untuk teman-teman, kami di kampus dihimbau selalu dari koordinasi kantor internasional.
Untuk tetap berjaga-jaga dan lari ke bunker sesuai instruksi dan pelatihan pada masa orientasi.
Dan kita dihimbau untuk saling menolong.
Dan saat ini banyak orang yang bervolunteer untuk donasi darah.
Saya pun ikut dan membantu mengirimkan pasokan makanan maupun jaket anti peluru untuk kawan-kawan kita di selatan.
Mohon maaf, mungkin perlu dijelaskan lagi.
Utara dan selatan ini maksudnya gimana, Bu?
Jadi utara ini adalah kategori daerah sekitar Haifa.
Dan tengah adalah Tel Aviv di mana saya berada.
Dan selatan adalah Sderot dan daerah yang berdampingan dengan Gaza.
Artinya apa serangan yang kemarin dilakukan oleh Hamas itu fokusnya di mana kalau yang Bung Deo tahu?
Di dalam saya ada aplikasi semua orang Israel.
Kita dapat aplikasi untuk alarm kalau ada sirine.
Nah, kita bisa lihat di aplikasi itu saat ini mayoritas serangan ada di selatan, tapi nggak sedikit yang sampai ke tengah, bahkan daerah Tel Aviv tempat saya ini.
Beberapa hari lalu sangat banyak roket.
Kita bisa hitung sampai sekitar ribuan yang sudah ditembak.
Dan yang di
Tel Aviv ada berkisaran puluhan bahkan ratusan.
Kemarin ada roket pun yang melandai dan mendarat.
Meledak di dekat kampus saya 800 meter dari kamar.
Ketika ada serangan semacam itu ya, bagaimana sih apa namanya kondisi Bung Deo dan kawan-kawan di sana?
Apa yang terjadi gitu.
Ya, kami tentunya ada rasa khawatir, tapi kita harus tetap tenang.
Saya berusaha untuk tetap tenang.
Ada teman-teman yang mungkin perempuan yang lebih takut dan mereka
Kita terus berusaha untuk saling menolong dan kita tetap bersama.
Kalau kita ada kesempatan bisa ketemuan, kita harus tetap bertemu dan saling membantu.
Antara berbagi makanan, karena pun makanan sekarang pasokannya di toko-toko banyak yang panic buying.
Jadi pasokan pun menurun. Gitu.
Artinya masyarakat juga meskipun dalam tanda petik ini bukan serangan pertama kali dan sudah terbiasa.
Tapi tetap ketakutan, riuh reda dan seterusnya itu terjadi di wilayah Israel ya.
Ya, yang namanya manusia kita tetap ada rasa takut dan teman-teman tentunya kita rasakan rasa takut.
Tapi kita tetap ikutin himbauan kampus dan kita rasa.
Dengan demikian kita bisa aman.
Ya, aplikasi yang digunakan, yang diperkenalkan kepada kawan-kawan yang ada di sana, itu apa namanya dan untuk apa itu aplikasinya?
Jadi ada beberapa aplikasi, saya pakai dua.
Yang satu namanya Home Front Command.
Ini adalah aplikasi dari pemerintah Israel untuk informasi sirene yang di sekitar lokasi saya saja.
Nah, lalu ada aplikasi satu lagi yaitu Red Alert.
Sirene merah untuk menghimbau serangan-serangan di daerah lain.
Jadi saya bisa lihat, oh ada serangan di selatan, ada serangan di daerah dekat sini atau seperti apa. Gitu.
Saya tadi tertarik adanya pelatihan atau memperkenalkan bila terjadi emergency situation ya.
Itu sebenarnya bisa diceritakan sedikit.
Kalau dari pihak Israel, bagaimana sih standar operating procedure ketika ada serangan?
Untuk setiap daerah berbeda.
Jadi untuk daerah di selatan tentunya waktu responnya lebih sedikit, mungkin 10 sampai 15 detik.
Untuk kami yang di utara, saya di tengah, lebih banyak waktunya.
Kami ada 1 menit dan 30 detik untuk lari ke bunker terdekat.
Kalau kita dengar suara sirene, baik dari handphone ataupun dari jendela dari luar.
Kita langsung lari dan masuk ke dalam, kunci pintu, tunggu sampai sirene berhenti.
Dan setelah sirine berhenti, kita harus tunggu kira-kira minimal 10 menit sebelum kita boleh keluar.
Berarti ada bunker yang memang diperkenalkan sejak awal ya?
Dan di setiap gedung asrama, saya kebetulan tinggal di asrama, kami ada bunker untuk setiap gedung dan kami lari ke sana.
Dalam serangan yang terakhir itu di awal Oktober itu katanya ada ribuan bahkan lebih ya yang meninggal dunia dan ada ratusan yang ditawan.
Yang didengar Deo apa ketika itu?
Yang saya tahu adalah teman-teman saya ada di lapangan, dan karena saya sudah tinggal di sini cukup lama, saya punya teman dari dua kebelah pihak.
Ya, jadi cukup sulit untuk saya saat ini karena konflik bukan hanya ada di lapangan tapi juga ada di social media.
Saya punya teman-teman dari daerah Palestina yang terluka, saya ada teman-teman dari Israel yang di lapangan.
Yang sayangnya ada kenalan saya yang meninggal dunia, ada juga yang terluka, ada yang masih belum tahu keadaannya seperti apa.
Jadi untuk kami murid-murid, karena sebagian dari teman-teman kita harus dipanggil ke lapangan, kita pun harus tetap stay calm dan lakukan yang kita bisa.

Bagi warga negara Indonesia yang ada di
menurut saya itu adalah menggunakan pemerintah yang ada di tel aviv itu saling berkoneksi tidak deo
Ya, kami sempat dihubungi oleh KBRI, jadi kita dibuatkan grup oleh KBRI untuk saling berbagi informasi untuk misalkan proses evakuasi dan informasi sesuai pemerintah Indonesia.
Apakah kita harus apa yang kita harus lakukan, bersiap-siap atau ada kabar yang baru, kita selalu cek ke grup.
Dan saling berbagi informasi.
Kabar dari kawan-kawan WNI.
Yang lain yang mungkin ada yang terluka, ya.
Kita tidak tahu ya.
Apakah ada yang sampai bahkan
Mohon maaf misalnya meninggal dunia dan seterusnya.
Untuk saat ini.
Teman-teman saya masih aman.
Jadi yang saya tahu kenal.
Yang dari Indonesia ya.
Masih semua aman.
Dan kalau ada perkembangan.
Saya akan kabari begitu.
Kami juga dengar dari apa.
Kawan-kawan kita yang ada di Gaza ya.
Bahwa rumah sakit.
Kita yang dibangun di Gaza.
Juga sekarang kena gitu, kena serangan.
Warga negara Palestina.
Yang baik juga dengan terkoneksi.
Dengan kawan-kawan WNI yang ada di sana.
Juga kena serangan gitu.
Kalau misalnya Deo sendiri,
Bagaimana sih menempatkan
Diri dalam situasi konflik semacam ini.
Sebagai orang yang tinggal di Israel.
Saya tidak memprioritaskan untuk berpihak.
Yang saya lakukan adalah
Kemarin ada donor darah, kita datang.
Kemarin ada mengirim bantuan.
Gitu, ke selatan kita lakukan.
Dan untuk teman-teman yang mungkin menonton
atau yang belum menonton
Banyak pun organisasi-organisasi.
Humanitarian yang membuka channel.
Link-link untuk mengirimkan bantuan.
Jadi saya himbau untuk teman-teman.
Kalau misalkan terdorong untuk membantu.
Atau terdorong untuk
Menolong teman-teman kita.
Baik di Israel ataupun di Palestina.
Untuk didampingi dengan aksi.
Bagi dosen hubungan internasional.
Universitas Indonesia Agung Nurwijoyo.
Membuat konflik itu.
Tidak bisa dipandang.
Sebagai konflik biasa.
Pertama kita pasti menolak ya.
Segala macam bentuk cara-cara kekerasan.
kalau kita melihat dari sisi ham
Oke, Hamas melakukan operasi yang pertama.
Gitu ya. Ini operasi pertama yang dilakukan dalam beberapa kurun waktu terakhir.
Dan termasuk ini operasi yang boleh kita bilang.
Terbesar, yang terbesar ya.
Gitu ya.
Yang terbesar.
Karena memang dari jumlah roket yang kemudian digunakan.
Lalu kemudian strategi yang digunakan.
Pun lebih masif gitu.
Termasuk misalkan dari
Udara, tidak hanya menggunakan roket.
Tapi juga menggunakan paragliding dan seterusnya.
Lalu dari laut juga melakukan hal yang serupa.
Lalu yang jangan lupa adalah.
Agak sedikit pola yang berbeda adalah dengan lewat.
Darat. Dan dalam hal ini adalah
Yang biasanya perangnya hanya di sekitar perbatasan.
Dan menunggu sampai perang kota.
Tapi sekarang Hamas di
Tertentu dia melakukan merangsek ke.
Kalau serangan yang terakhir ini.
Itu memahami ini sebagai balasan.
Terhadap apa yang dilakukan Israel.
Atau justru sebaliknya?
Nah, oke. Ini menarik ya, karena memang
Kalau melihat dari operasi militer yang kemudian.
Pertama kali meledak di hari Sabtu pagi.
Itu narasi publik.
Itu berubah. Ya, kalau kita lihat.
Sebagian besar akan menyalahkan.
Hamas itu di hari-hari Sabtu.
Hari Sabtu kalau kita lihat media ya.
Saya melihatnya demikian, hari Sabtu itu demikian.
Dari Sabtu pagi serangan itu terjadi.
Semua mengecam apa yang dilakukan oleh Hamas.
Apa namanya, apa yang dilakukan Hamas sebagai
Yang dilakukan oleh Israel.
Itu baru muncul narasi tandingan sekitar hari Minggu.
Ya, ini jadi satu hal yang menarik jadi.
Jadi kita melihatnya dan publik.
Internasional, negara-negara pun.
Meresponnya demikian. Misalkan.
Tapi di semuanya punya garis besar adalah.
Semua menolak kekerasan. Even Turki.
Sekalipun misalkan. Kalau saya melihat Turki.
Indonesia juga menolak.
Segala macam bentuk kekerasan. Tapi mereka
Mengembalikan ke konteks awalnya bahwa.
Yang selama ini ketidakadilan.
Yang kemudian diterima oleh penduduk.
Palestina dan akhirnya mereka.
Melakukan respon yang sedemikian.
Masif. Karena memang kan ini kan pertama.
Saya melihatnya adalah Hamas melakukan ini sebagai
Bentuk apa namanya?
Eksistensi sebenarnya, eksistensi.
Keberadaan bahwa masih ada kami.
Masih ada orang yang terjajah.
Masih ada apa namanya?
Ketidakadilan yang memang masih.
Diterima seperti itu.
Dan yang kedua tentu.
Menjadi pengingatan buat dunia internasional.
Kebutuhan terkait dengan perhatian terhadap.
Kalau emang itu sebagai satu kota.
Internasional, ya perlu ada.
Memang otoritas secara khusus gitu ya.
Yang memang sekarang kan cukup.
Problematik ya kan, segala macam demikian.
Dan memang ini ada juga peran dari
Internasional dalam konteks ya berarti selama ini.
Adalah peace talks yang dibicarakan.
Tidak mengalami satu kemajuan.
Yang berarti even ada yang namanya Abraham Accord.
Dan seterusnya. Artinya kan sekarang juga.
Proses perdamaian mau sampai.
Di mana nih perjalanannya? Kemandekan
Itu yang akhirnya hanya.
Memindahkan antara satu ketidakpastian.
Ke ketidakpastian berikutnya.
Kalau dari sisi Indonesia,
Menurut Mas Agung, apa yang
Terbaik yang bisa dilakukan.
Tentu kemudian diplomasi untuk mendorong.
Kemerdekaan itu harus secara
Mutlak tetap harus dilakukan.
Selain apa namanya?
Pendekatan-pendekatan yang sifatnya lebih
Soft diplomasi. Let's say misalkan.
Rasa-rasanya itu tetap perlu didorong.
Tapi di atas semua itu langkah-langkah politik.
Yang mendorong usaha.
Untuk tercapainya kemerdekaan.
Dan solusi dua negara.
Itu rasa-rasanya menjadi satu prioritas.
Karena sampai kapan pun kalau isunya
Tidak dibahas, itu yang tidak terselesaikan.
Maka yang tadi saya katakan.
Perjanjian perdamaian hanya memindahkan dari
Satu ketidakpastian ke ketidakpastian berikutnya.
Konflik ini jangan dipandang sebagai business as usual.
Jadi hanya memindahkan.
Oke, kita melihat ada 67 ada perang,
Ada perang, lalu ada.
Lagi itu kan. Lalu ada lagi.
Perang 2007, 2008, 2009.
Sampai sekarang.
Kita nggak bisa memandang enam konflik ini.
Is a humanitarian disaster.
Ini ada bencana kemanusiaan.
Satu nyawa itu tetap berarti.
Satu nyawa itu tetap punya nilai, seperti itu.
Jadi kita tidak bisa melihat bahwa ini ada.
Business as usual, ya sudah itu.
Ya udahlah, itu biarin Israel Palestina.
Tapi ternyata kita melihat bahwa.
Ya harus kita kembalikan ke.
Pemahaman-pemahaman terhadap hal-hal yang sifatnya lebih.
Value ya tadi ya saya bilang seperti itu.
Kita nggak bisa memandang isu ini sebagai
Business as usual kalau sudah memberikan kecaman.
Urusan sudah selesai, tidak gitu loh.
Karena sih bagaimanapun juga kalau kita.
Kembalikan ke value dalam konteks.
Politik luar negeri Indonesia, maka.
Satu hal yang penting ada momentum KAA.
Selalu kemudian kita ulang-ulang kan konvensi.
Asia Afrika, karena satu-satunya negara.
Yang tidak belum merdeka.
Dan sebagai satu amanah.
Gitu ya dari KAA adalah kemerdekaan.